Gabungan jurus mereka sangat dahsyat.
Aku tidak mungkin menghadapinya sendiri.
Sedangkan gadis itu.
Aku tidak akan bisa membiarkan dia di sini.
Aku harus menyelamatkannya.
Sudah, Paman.
Apa tidak ada cara lain untuk menyelesaikan masalah ini?
Agar tidak lewat jalur kekerasan.
Mari sama-sama kita bicarakan dengan baik-baik, Paman.
Sungguh aku tidak berbohong.
Bukan aku yang membakarnya, Paman.
Aku hanya memadamkannya.
Aku tidak peduli.
Kamu adalah pembakar.
Saya bisa bawa kasus ini ke Kuwu.
Atau bahkan ke Pajajaran.
Aku sedang baik.
Kisanak hanya harus membawa semua kantung beras.
Yang belum terbakar.
Ke gudang saya di sebelah.
Punten.
Ki. Dia.

Gimana kalau saya saja yang menggantikan?
Biar aku saja, aku juga bisa kok.
Tidak boleh ada yang membantunya.
Dia yang bersalah, ya dia yang harus bertanggung jawab.
Paman, sudahlah paman.
Tidak apa-apa, biar aku saja.
Insya Allah aku bisa.
Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan kepada kampung ini.
Mereka mulai terhasut untuk memberontak kepada Pajajaran.
Kau memang hebat.
Lagi-lagi kamu meniru tertawaku.
Aku sangat tidak suka, Mahesa.
Dan mulai sekarang.
Siapkan tenaga kalian.
Kita harus menyerang kerajaan Pajajaran.
Kalau memang iya, kenapa kamu berani mencegahku?
Bukan hanya mencegahmu, aku akan menghentikan segala adu domba yang telah kau perbuat seperti ini.
Dengar Kisanak. Pajajaran ini sudah aman dan tentram.
Jangan pernah kau usik dengan fitnah-fitnah seperti ini.
Dasar perempuan kurang ajar.
Kau memang lemah, Amuk Marugul.
Mahesa, bereskan gadis ini.
Akan mencabut nyawamu.
Kau pikir aku takut?
Kalau kamu membunuhku, aku akan mati sebagai pahlawan.
Orang yang membela negara dari manusia busuk seperti kalian.
Balapan, jangan pikir kau akan menang melawan.
Waktu itu aku sedang terluka.
Tapi sekarang kau bukan lawan.
Biar aku yang menghadapi.
Kenapa dia menguasai jurus seperti Mahesa?
Aku harus membantu Mahesa.
Orang itu harus aku lumpuhkan.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Lenganku serasa terbakar.
Apa kalian tidak malu menyerangku dari belakang?
Aku tidak peduli di sana orang sepertimu bagaimana caranya.
Harus aku basmi.
Gabungan jurus mereka sangat dahsyat. Aku tidak mungkin menghadapinya sendiri.
Sedangkan gadis itu.
Aku tidak akan bisa membiarkan dia.
Di sini. Aku harus menyelamatkan.
Ayo, Anjali.
Aku.